Aku jadi penasaran siapa sih boy mantannya Sila ini?
Sampai segitunya Sila pengen balikan sama Boy.
Oh, atau jangan-jangan Boy ini anaknya Crazy Rich.
Jadi Sila gak bisa move on dari Boy.
Tapi kalau emang bener si Boy ini tajir melintir.
Pasti aku akan dukung.
Perasaan gue tuh gak punya musuh lain deh di kampus ini selain Boy.
Dan gak mungkin dia juga kan yang ngelakuin, dia kan lagi di rumah sakit.
Sok jagoan banget sih, Boy.
Pakai belaga nolongin orang.
Dia nggak tahu aja orang yang tolongin tuh kriminal juga.
Bisa habis kita kalau diajar dia.
Berhenti lu semua.
Boy, udahlah. Lu gak usah ikut campur urusan bisnis kita.
Kalian denger baik-baik ya.
Gue gak akan tinggal diam ngelihat kalian ngerugin banyak orang kayak begini.
Lo gak usah ikut campur.
Orang yang lo bantu sama aja bisnisnya kayak geng serigala.
Kejar aja kalau bisa.
jangan berpikir pikir aja ya
Sila, kamu.
Kamu gak bisa pelan.
Masuk mobil. Hei, kamu.
Sore, malam, dan mama gak mau.
Gara-gara kamu ngagetin mama terus akhirnya skincare itu gak berfungsi.
Dan berkerut wajah Mama Sila.
Aduh, Ma, namanya juga lagi buru-buru.
Iya, mau buru-buru mau ke mana sih kamu, sayang?
Ingat deh, walaupun kamu buru-buru, kamu tuh tetap harus tenang.
Harus cantik, sayang.
Untuk mendapatkan seorang raja.
Kamu harus bisa menjadi ratu yang cantik dan elegan.
Ma, boleh nggak sekarang kita berangkat aja?
Bisa cepetan nggak?
Mau ke mana sih? Kok buru-buru banget?
Ya gak apa-apa, aku udah gak sabar aja ketemu sama Boy.
Sampai segitunya banget sih kamu sama Boy.
Mama kayak gak tahu aja.
Iya, paham deh Mama sekarang.
Kalau sampai mama lihat Boy tidak sesuai dengan standar mama.
Jangan harap Mama akan memberikan restu untuk kamu sama Boy.
Mama gak mau, mama gak mau.
Gak ada alasan.
Gak ada alasan kalau misalkan mama harus turun kasta.
Mama belum lihat aja kan rumahnya Boy.
Nanti kalau mama lihat pasti mama wow sendiri.
Sampai segitu wownya.
Iya, udah makanya jalan yuk, Ma.
Siapa sih yang udah kurang ajar banget bikin beginian? Hmm?
Perasaan lo belum terlalu deket sama Boy.
Tapi udah diteror kayak gini.
Dijulitin sama netizen, terus dilemparin telur busuk.
Omongan adalah doa.
Gue pacaran sama anak berandalan kayak si Boy.
Sekarang mendingan kita cari pelakunya di dalam.
Eh, tunggu, tunggu.
Aduh, gak usah deh.

Malas cari ribut.
Mendingan sekarang gue lagi mau ke Waxy Body Care dulu.
Biar urusan mobil gue cepet kelar.
Gak usah, gak usah, gak apa-apa.
Nanti ribet lagi kita bolak-balik.
Yaudah, gue duluan ya.
Mamam tuh mobilnya.
Lagian sok cantik banget sih ngedeketin si Boy segala.
Sekarang mending lo telepon Sila.
Dia ada di mana?
Duh, jangan sampai mereka ketahuan dan bawa-bawa nama gue.
Mama jadi penasaran deh.
Kamu kenapa sih tadi kok pas mama telepon kamu bisik bisik gitu?
Mama kok gak percaya gitu sih?
Masalahnya, mama itu harus menjaga kamu luar biasa.
Ya, setidaknya kamu bisa anggap mama kamu ini sahabat kamu lah.
Kamu bisa cerita apa pun kok, Nak.
Tapi sekarang aku baik-baik aja kok.
Mama tenang ya.
Sil, lo tuh di mana sih?
Ya gue di jalan sama nyokap.
Ih, lo tuh parah ya main ninggal-ninggalin kita aja.
Untung tadi kita gak ketahuan ya.
Tahu udah ketemu sampah sampai bau-bau kayak gini.
Kok langsung dimatiin gitu aja?
Udah deh, Tal.
Gue tuh kayak baru temenan sama Sila, tau gak?
Kan Tata belum selesai ngomong, Oli.
Ya udah, jangan main drama.
Mereka protes gara-gara aku tinggalin.
Aku beneran khawatir sama Boy.
Siap, Tuan Putri.
aku jadi penasaran
aku beneran penasaran
aku beneran penasaran
aku beneran penasaran
aku beneran penasaran
aku beneran penasaran
aku beneran penasaran
Aku jadi penasaran siapa sih boy mantannya Sila ini?
Sampai segitunya Sila pengen balikan sama Boy.
Oh, atau jangan-jangan Boy ini anaknya Crazy Rich atau Sultan.
Jadi Sila gak bisa move on dari Boy.
Tapi kalau emang bener si Boy ini tajir melintir, oke deh.
Pasti aku akan dukung Sila 1000%.
Si Boy ke mana sih?
Pergi lagi ya?
Kok nggak kelihatan?
Den Boy tadi pergi.
Tapi nggak tahu perginya ke mana.
Kenapa Bibi nggak tahan?
Dia itu kan baru keluar dari rumah sakit.
bapak kan tau sendiri

aku mau tidur
Kayaknya tadi perginya buru-buru.
Mungkin ada urusan penting, Pak.
Coba saya telepon dia dulu ya.
Kok nggak diangkat sih, Bi?
Tadi tuh saya nyusulin dia ke rumah sakit.
Malah dia pulang duluan.
Udah sampai rumah, bukannya istirahat.
Malah keluyuran lagi dia.
Tapi Den Boy barusan banget, Pak, perginya.
Ya udah Bi, biar saya tanyakan sama Ian ya.
Karena tadi Ian yang melaporkan pada saya.
Saya ke dalam lagi ya, Pak. Iya.
Wih, ada geluduk udah pasti hujan.
Duduk-duduk nggak ada yang jajan.
Will, velg baru tuh, Will.